Ruko ini terbakar akibat konflik dua kelompok di kawasan Babarsari, Sleman, Daerah Istimewa Yogyakarta.
Selain ruko, sejumlah sepeda motor juga dibakar massa.
Kejadian ini berlangsung usai salah satu kelompok massa mendatangi Polda Daerah Istimewa Yogyakarta.
Untuk meminta penjelasan kepolisian.
Menurut Kapolres Sleman AKBP Ahmad Rifai, insiden ini adalah buntut keributan yang terjadi sebelumnya di sebuah kafe 2 hari lalu.
Jadi tadi memang ada penyampaian pendapat dari teman-teman yang merupakan tindak lanjut dari peristiwa yang kemarin.
Karena ada keributan di Glow Cafe, kemudian terjadi penganiayaan dan salah satu korban ini adalah teman-temannya.
Dan minta untuk penjelasan terkait dengan penanganan perkara.
Kapolres menambahkan ada 3 orang yang menjadi korban dalam kejadian itu yang mengalami luka benda tajam dan tumpul.
Sementara itu warga yang menjadi saksi mata menuturkan sejumlah kerusakan yang dialami di kampungnya.
Yang sini yang rusak itu banyak, ini sepanjang ini rusak semua. Sekitar berapa, Pak, berarti, Pak? Ya paling 1, 2.
Banyak, rukonya ada berapa itu? 5 lebih ya, Pak. Tapi yang tengah ya lebih lima. Ada korban dari warga nggak tadi, Pak? Nggak ada. Nggak ada. Motor banyak ya, Pak? Motor 6. 6. 6, Pak. Motor 6. Dibakar atau? Dibakar atau Dibakar.
Polisi meminta massa untuk menghormati proses hukum yang sedang dilakukan.
Rawan Setiawan, Wahyu Juniawan, Sleman, Daerah Istimewa Yogyakarta.